Nenek Sumiati, seorang penyapu jalan di kota Tenggarong ini viral di media sosial.
Karena memiliki kepedulian yang tinggi terhadap sesama.
Meski hanya berprofesi sebagai penyapu jalanan,
Sumiati tahun ini mampu berkurban satu ekor sapi dan satu ekor kambing.
Di Masjid An-Nur, Tenggarong, Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Selain menyapu jalan, Sumiati juga menghabiskan waktunya di kios kelontong.
Yang juga menjadi tempat tinggalnya seorang diri selama ini.
Selama 15 tahun, Sumiati mengumpulkan uang hasil kerjanya untuk membeli hewan kurban.
Sumiati menceritakan jika orang lain menabung dalam bentuk uang.
Ia justru menabung dalam bentuk barang.
Nah, dikumpul-kumpulkan belikan cincin.
nanti dia ucapkan
Tapi kan barang sih murah dulu, nyaman.
Sementara itu Heru, anak kedua Sumiati, mengaku terharu dan tak menyangka.
Hasil kerja keras ibunya berbuah hasil berupa hewan kurban.
Satu ekor sapi dan satu ekor kambing.
Jadi kita merasa terharu lah namanya sebagai anak kan.
Selama 21 tahun beliau kerja, 15.
Tahun ngumpul itu. 15 tahun ya.
Sebagai anak waktu itu, apa yang dalam pikiran abang?
Pokoknya wah, nggak bisa disebutkan, Pak.
Nenek Sumiati membuktikan meski dalam keterbatasan, usaha gigih dan kerja keras
Pada akhirnya akan berbuah hasil manis.
Suryatman, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.